Dalam Jakarta Digital Art ini, Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif DKI Jakarta.
Menghadirkan 7 lukisan hasil karya S. Sujoyono.
Yang dikenal sebagai bapak seni rupa modern Indonesia.
Hasil karya S. Sujoyono menceritakan realitas atau suasana.
Di era sebelum dan sesudah kemerdekaan.
Karya lukis Sujoyono yang ditampilkan adalah.
Maka lahirlah Angkatan 66, Prabanan Seko, Tanjung Priok,
Tiga Wanita di Atas Bukit, Pak Karso, dan Gadis Sumatera.
Pengunjung yang masuk akan dimanjakan oleh berbagai pertunjukan digital art.
Sebelum karya S. Sujoyono ditampilkan.
Seperti Magical Forest berdurasi 3 menit ini.
Menampilkan video mapping show hutan tropis Indonesia.
Dengan beragam flora yang berwarna-warni.
Lama berselang muncul motion art dari beberapa karya S. Sujoyono.
Satu persatu lukisan akan membesar.
Dan diberi sentuhan efek motion dengan durasi 2 menit.
Sehingga lukisan tersebut terasa hidup.
Oke, kita mulai masuk ke dalam ruangan pameran.
Eksebisi dari Jakarta Digital Art Festival.
Dan ketika masuk dalam ruangan ini.
Saya begitu impresif dengan suasananya.
Ini tiga sisi dinding dalam ruangan ini.
Ada layar yang cukup besar ini.
Ini yang disebut adalah Magical Forest Show.
Ditampilkan karya-karya lukisan dari Bapak S. Sujojono.
Ini memang pengunjung yang ada dalam ruangan ini.
Akan ditampilkan suasana alam dari Indonesia.
Pengunjung yang datang rata-rata mengaku punya pengalaman baru dan unik.
Menikmati seni lukis yang ditampilkan dengan konsep digital art.
Amazing, saya tuh nggak expect.
Dengan adanya acara imersif ini untuk maestro kita.
Dan kita nggak bosen buat ngeliatin karya seninya beliau gitu.
Karena di sini ada pergerakannya dan juga ada audionya ya.
Jadi kita bisa merasakan Seoul.
Di sini saya melihat karya-karya lukisan Pak John.
Yang kemudian dibuat video mapping.
Dan juga dibuat lebih spektakuler.
Ya seperti itu.
Saya rasa ini adalah sebuah terobosan baru.
Di era digital modern sekarang ini.

Selain mengajak masyarakat dekat dengan hasil karya seniman tanah air,
Pihak penyelenggara Jakarta Art Festival mengaku.
Acara ini juga digelar agar generasi milenial.
Lebih mengapresiasi seni rupa yang ada di Indonesia.
Dalam bentuk digitalisasi.
Jadi kami dari Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Berupaya bagaimana meng-encourage para generasi muda.
Para millennials untuk lebih mengapresiasi seni rupa yang ada di Indonesia.
Dalam bentuk digitalisasi.
Anda tertarik mengisi weekend dengan menyaksikan
Kolaborasi seni lukis dan digital art.
Acara Jakarta Art Festival ini dibuka mulai jam 10 pagi hingga 8 malam.
Di Museum Seni Rupa dan Keramik kawasan Kota Tua Jakarta.
Walaupun pertunjukan digital art ini gratis tanpa biaya masuk.
Namun ingat, acara ini hanya berlangsung selama 2 hari.
Sejak 3 hingga 4 Desember 2020.
Teddy Zuhari, Andika Marianto, Jakarta.